Berbagai persiapan dan penerapan protokol kesehatan dilakukan oleh beberapa mal di ibu kota.
Untuk menyambut pengunjung pada 15 Juni mendatang.
Salah satu mal di kawasan Senayan, Jakarta Selatan.
Protokol kesehatan ketat diberlakukan untuk pekerja dan pengunjung hingga ke seluruh ruangan mal.
Meski menerapkan protokol kesehatan secara ketat,
Mal ini tidak akan memberlakukan pembatasan pengunjung.
Untuk mengantisipasinya dari Senayan City kami menyiapkan protokol selain protokol kesehatan.
Kami juga menyiapkan tentunya kita menambahkan dari segi keamanan.
Jadi biasanya bertugas penjagaannya kita perketat lagi.
Sehingga pada saat pembukaan kita akan mengatur customer yang masuk untuk tidak berebutan.
Atau tidak sesuai dengan standar yang seperti biasanya.
protokol kesehatan juga akibatnya
Protokol kesehatan juga akan diterapkan di mal yang ada di kawasan Sudirman, Jakarta Pusat.
Selain mengecek suhu tubuh pengunjung.
Pengelola mal juga membatasi antrean pengunjung di lift, toilet,
Dan meminta tenan-tenan untuk menjaga kebersihannya.
Sementara itu, jelang penetapan new normal atau tatanan baru,
Pengelola salah satu mal terbesar di Bali yang berada di kawasan Kuta terus berbenah.
Mal ini akan disiapkan sebagai mal pertama yang menerapkan new normal.
Dan akan menjadi percontohan.
Bagi pusat perbelanjaan lain di Kabupaten Badung.
Pengelola mal telah menyiapkan sistem pemindaian dengan barcode.
Bagi pengunjung yang masuk untuk mengisi data diri serta data lainnya.
Sistem ini bertujuan untuk mengetahui kontak tracing jika sesuatu terjadi pada pengunjung.
Dan kami akan mengecek setiap minggu reguler untuk memastikan mereka mengikuti aturan yang kita berikan.
Kalau sampai ada kedapatan tenan yang tidak mengikuti protokol kesehatan yang kami berlakukan,
Kami akan berikan surat peringatan ke penyewa.
Ketua Umum Asosiasi Pengusaha Retail Indonesia Aprindo mengklaim.
Berbelanja di retail modern aman bagi masyarakat.
Karena sudah melakukan simulasi prosedur tetap COVID-19 terlebih dahulu.
Tim Liputan CNN Indonesia.